Wali Kota Depok Muhammad Idris mengatakan pembangunan masjid di lahan SD Negeri Pondok Cina 1 ditunda.
Siswa pun kembali diperbolehkan belajar di sekolah lama mereka.
Sebelumnya Muhammad Idris dipolisikan buntut polemik penggusuran sekolah tersebut.
Pemerintah Kota Depok memutuskan untuk menunda pembangunan Masjid Raya Depok di lahan SD Negeri Pondok Cina 1.
Murid-murid pun kini bisa kembali belajar di gedung sekolah selama pembangunan ruang belajar di SDN Pondok Cina 5 belum selesai.
Wali Kota Depok Muhammad Idris mengatakan siswa SDN Pondok Cina 1 yang saat ini sudah relokasi di SDN Pondok Cina 3 dan 5 diperkenankan untuk tetap bertahan di sana.
Namun, siswa yang ingin kembali ke SDN Pondok Cina 1 juga diperbolehkan.
Alasan penundaan relokasi akibat dinamika yang terjadi di lapangan.
Ketiga, pembangunan masjid di lokasi SDN Pondok Cina 1 untuk sementara ditunda sampai dengan seluruh siswa SDN Pondok Cina 1 dapat direlokasi ke satu sekolah, yaitu di SDN Pondok Cina 5.
Sebelumnya, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menyatakan ia telah mengirim surat resmi kepada Pemkot Depok untuk meninjau ulang lahan yang akan digunakan sebagai proyek

Berharap pendidikan lebih diprioritaskan dan mendorong diselenggarakannya musyawarah untuk menghentikan penolakan yang terjadi.
Lahannya masih berdinamika, ya sudah saya kirim surat, dananya ditunda sampai waktu yang tidak ditentukan. Gitu.
Sampai itu selesai secara baik-baik. Dan saya udah kirim surat, tolong dikedepankan musyawarah.
Seperti diberitakan sebelumnya, lahan SDN Pondok Cina 1 akan diubah menjadi masjid oleh Pemkot Depok.
Para siswa pun diminta untuk pindah sekolah ke SDN Pondok Cina 3 dan 5.
Namun tidak semua siswa bersedia pindah.
Masih ada siswa yang memilih bertahan dan terpaksa belajar di kelas tanpa didampingi guru.
Buntutnya, Wali Kota Depok Muhammad Idris juga dipolisikan oleh pengacara Deolipa Yumara.
Deolipa menjelaskan laporannya mengacu pada dugaan pelanggaran perlindungan anak yang dilakukan Wali Kota Depok.
Ia melaporkan atas nama pribadi, bukan sebagai kuasa hukum wali murid.
Tim Liputan CNN Indonesia.